Ya, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh dan Presiden PKS Ahmad Syaikhu tadi menggelar pertemuan.
Kedua partai mengaku belum ada kesepakatan koalisi, namun menemukan banyak kesamaan.
Apa yang menjadi inti pembicaraan Nasdem dan juga PKS?
Benarkah kedua partai siap mengusung Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang bergabung dari Partai Nasdem.
Ada Bang Zulfan Lindan dari PKS, ada Bang Muhammad Iqbal, dan juga ada Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, Reinhard.
Baik, saya mau ke Bung Muhammad Iqbal terlebih dahulu dari PKS yang menyambangi Partai Nasdem.
Bang Zulfan dan juga Bang Iqbal, ada tiga butir ya hasil dari pertemuan pada hari ini.
Tiga butir poin.
Tapi yang cukup menarik adalah kesepakatan untuk.
Untuk bekerja sama di Pilpres 2024.
Ini persisnya, konkretnya, seperti apa bentuk kerjasama antara PKS dan juga Nasdem di Pilpres 2024?
Mungkin Bung Iqbal terlebih dahulu.
Ya, saya kira pertemuan hari ini luar biasa ya.
Sambutan dari teman-teman Nasdem, Pak Surya Paloh.
Sangat antusias sekali menyambut kehadiran teman-teman dari PKS.
Dan ini tentu saja bukan yang pertama.
Karena sebelumnya juga Pak Surya Paloh sudah pernah berkunjung ke kantor PKS.
Dulu dikenal dengan pelukan kebangsaan ya.
Bagaimana kehangatan Presiden PKS dan Bang Surya Paloh ini juga pernah terjadi.
Dan kami juga dalam pembahasan kali ini juga sedang memikirkan tentang bagaimana calon-calon presiden tentunya ke depan.
Bagaimana di 2004 memiliki sebuah kesamaan visi.
Salah satunya adalah apa yang disebut dengan poros perubahan.
Kita ingin bangsa kita lebih baik.
Saya kira begitu.
Poros perubahan kesamaan visi.
Ini seperti apa pembahasannya tadi, Bang Iqbal?
Sampai kemudian ada kesamaan, ada kecocokan pandangan antara PKS dan juga Nasdem.
Ya, saya kira salah satu poin penting yang kita ingin lakukan adalah bahwa jangan sampai bangsa kita semakin buruk.
Kita ingin ada sebuah kemajuan ke arah yang lebih baik.
Karena terus terang kami melihat Nasdem ini adalah yang sangat memiliki visi kebangsaan.
Itu bila bergabung dengan PKS satu kesatuan yang kuat.
Istilah kita tadi adalah partai PKS adalah partai dakwah.
Nasdem adalah dakwah kebangsaan.
Dua elemen yang sangat kuat akan menjadi sebuah kekuatan yang besar di pemilu 2004.
Kalau kemudian sudah banyak kecocokan, kesamaan.
Bahkan Anda mengatakan ini kalau kemudian bersama-sama akan sangat kuat.
Mengapa belum ada kesepakatan soal koalisi?
Padahal ada banyak kesamaan tadi Anda sebutkan.
Apa yang membuat ini belum langsung diresmikan sebagai sebuah koalisi?
Apakah ada ganjalan tertentu?
Yang ini tentu saja harapan kami kita turun.
Jadi kami masih menunggu, masih berharap akan ada perubahan pada presidential threshold ini.
Saya ke Bang Adi Praitno.
Kita masih menunggu bergabungnya Bang Zulfan Lindan.
Bang Adi Praitno, Anda melihat bagaimana pertemuan antara PKS dan juga Nasdem ini?
Dua partai ini santer kemudian punya peluang yang besar untuk berkoalisi.
Tapi hari ini belum ada kesepakatan sampai ke sana.
Ya, saya kira memang PKS dan Nasdem itu memiliki kesamaan.
Keinginan supaya bisa menjadi satu poros politik di 2024 ya.
Kan sebenarnya silaturahmi antara Nasdem dan PKS ini sudah lama terbangun.
Cuman belakangan agak sedikit mulai intensif ketika jelang 2024 ya.
Nah, dalam konteks hari ini misalnya Reinhardt, saya membaca bagaimana suasana hati antara PKS dan Nasdem itu sama-sama cocok.
Bang Iqbal tadi sudah puji-puji betul itu Nasdem punya visi misi.
Begitupun PKS juga nyatakan hampir memiliki visi yang sama.
Tentang siapa capresnya.
Kalau kita melihat angka angka kuantifikasi, Reinhardt, bahwa antara basis pemilih PKS dengan capres Nasdem itu ada kesamaan hati ya.
Basis konstituen PKS itu memang lebih memilih Anies Baswedan yang dijagokan sebagai capres 2024.
Jadi wajar kalau pertemuan PKS dan Demokrat hari ini selain berbalas pantun tentang soal kemungkinan mereka di 2024.
Ya saya kira dua partai ini tinggal menunggu momentum kapan.
Tapi rasa rasanya kenapa misalnya hari ini tidak dileklarasikan?
Sepertinya masih menunggu satu partai politik yang lain.
Menduga itu Partai Demokrat untuk menyamakan keinginan tentang siapa capres yang akan diusung bersama.
Kalau itu klop, saya kira dalam waktu dekat tiga partai ini akan mengusung satu nama kandidat.
Dan saya meyakini itu Anies yang akan diusung oleh Demokrat, oleh PKS dan Nasdem.
Karena di antara tiga kandidat capres yang diusung oleh Nasdem.
Yang relatif agak mudah untuk disonding ke daerah daerah.
DPW DPW dan ke wilayah-wilayah adalah Baswedan.
Kalau Ganjar Pranowo yang diusung oleh Nasdem, tentu Nasdem tidak memiliki relevansinya.
Karena wajah dari Ganjar Pranowo itu adalah wajah PDIP.
Di situlah kemudian ada jarak psikologis sebenarnya kalau Nasdem itu nenteng.
Ganjar Pranowo dipromosikan ke berbagai tempat.
Begitupun kalau kemudian memilih asa misalnya.
Karena Andika saat ini sebagai Panglima TNI, jenderal aktif yang memang itu tidak diperbolehkan untuk ikut genit dan cawe-cawe dalam urusan politik elektoral.
Tiga hal itulah yang saya kira kemudian kenapa saya cukup yakin bahwa dalam tiga kandidasi capres yang diusung Nasdem itu.
Anies adalah sosok satu satunya yang berpeluang besar yang nantinya akan segera diumumkan oleh Nasdem, diikuti oleh PKS dan oleh Demokrat.
Ini soal tunggu waktu saja sebenarnya.
Karena hatinya cocok, keinginannya sama, dan memiliki visi yang sama, yaitu.
Bagi mereka menjadi blok politik yang kuat tentu untuk bertanding dan menang di 2024.
Oke, jadi tinggal menunggu waktu saja.
Saya coba konfirmasi ke Bang Zulfan Lindan yang sudah bergabung. Selamat malam, Bang Zulfan.
Bang Zulfan, langsung saja ada banyak kesamaan tadi disampaikan Pak Surya Paloh dan juga Pak Ahmad.

Salah satu yang paling sama itu adalah soal nama capres yang mau diusung oleh Nasdem dan juga PKS.
Dalam hal ini adalah Pak Anies Baswedan.
Saya kira belum sampai ke situ ya.
Perkembangannya seperti apa.
Jadi gunakan tadi bukan istilah koalisi ya.
Tapi yang digunakan itu adalah.
Sampai saat ini adalah kolaborasi.
Antara Nasdem dengan PKS.
Jadi kalau kita lihat dari aspek ini bahwa.
Belum ada satu kesepakatan bulat.
Bahwa antara Nasdem dan PKS itu.
Akan mencalonkan Anies.
Tapi ini terus berjalan.
Saya kira tadi pendapatnya Mas Adi.
Ada benarnya.
Tetapi bahwa Nasdem juga sebenarnya.
Tidak kesulitan untuk secara internal.
Untuk mencari dukungan dari wilayah-wilayah.
Terhadap Ganjar.
Kalau kita lihat usulan yang ada.
Itu selisihnya kalau Ganjar kemarin.
Diusulkan 29 DPW.
Kemudian Anies 32 DPW.
Itu sebenarnya tipis-tipis saja.
Jadi memang ini tergantung.
Nanti lihat perkembangan.
Yang ada ke depan.
Yang jelas memang semangat.
PKS dengan Nasdem ini.
Dalam membangun kolaborasi itu.
Saya kira semakin dekat.
Meskipun Bang Zulfan.
Kalau kita melihat dari sisi PKS.
Dalam rakernas rapimnas kemarin.
Itu sudah jelas ya.
Mayoritas kemudian menginginkan.
Nama Anies Baswedan yang dicapreskan.
Di luar dari eksternal.
Dan juga demikian juga dengan Nasdem.
Meskipun beda-beda tipis dengan Pak Ganjar.
Tapi tetap mayoritasnya mendukung Pak Anies Baswedan.
Artinya kecocokan itu sebetulnya.
Sudah sangat jelas dibaca oleh publik.
Tetap melihat perkembangan.
Jadi situasi Rakernas PDIP kemarin ya.
Yang kita lihat.
Itu kan juga menjadi pertimbangan.
Kemudian hasil rakernas PKS.
Juga menjadi pertimbangan.
Nah, di sini.
Saya kira kan begini.
Semuanya ini masih berjalan.
PKS juga masih ketemu sama Gerindra.
Dengan PKB dan lain-lain ya. Nah, besok.
Besok ini Nasdem akan.
Ketemu dengan Partai Demokrat misalnya.
Jadi ini terus saya kira menarik.
Untuk kita ikuti perkembangan ini.
Yang jelas bahwa belum ada yang final gitu.
Belum ada yang.
Sepakat bulat mendukung satu calon.
Bung Iqbal, apakah PKS kemudian masih akan mencari
Atau masih akan membuka komunikasi?
Dengan partai yang lain?
Dengan Gerindra, dengan PKB misalnya.
Atau sudah mengerucut sebetulnya?
Mau ke Nasdem dan tinggal menunggu satu partai saja.
Karena tampaknya tadi kalau Bang Adi Praetno mengatakan.
Sudah banyak narasi puji-pujian.
Begitu terhadap Partai Nasdem?
Ya, saya kira dalam politik kita juga.
Tidak boleh terburu-buru.
Karena memang pemilunya masih kurang lebih

Jadi masih panjang ya.
Kami tentunya saja niatnya satu.
Kami ingin mencari.
Yang punya peluang yang besar.
Dan tentu saja kami mendengar aspirasi kader kami.
Lagi juga lintas agama juga.
Dan kami juga terus bergerak untuk melakukan komunikasi.
Besok kami sama Presiden PKS akan.
Ke kunjungan ke Kalimantan Utara.
Mendengarkan aspirasi masyarakat di sana.
Nah, memang lagi-lagi.
Kita ingin pilihan ini adalah pilihan rakyat.
Apalagi di PKS.
Keputusan itu bukan di tangan presiden.
Bukan di tangan sekjen.
Tetapi ada musyawarah.
Yang itu di tangan Majelis Syuro.
Ini yang mungkin nanti kita akan bahas ke depannya.
Dan sejauh ini.
Memang suara yang muncul dari bawah.
Dari grassroots atau di elit PKS.
Kalau bicara soal capres adalah memang.
Pak Anies Baswedan.
Yang memang capres yang dari eksternal PKS kan ya, Bang Iqbal?
Ya, dalam beberapa survei ya.
Tapi saya kira tidak satu nama.
Ada beberapa nama lagi yang masuk.
Tetapi itu juga akan jadi masukan bagi kami ke depan.
Karena memang dalam politik.
Bukan hanya berdasarkan feeling.
Kami juga mengambil keputusan.
Yang tentu saja.
Menjadi pertimbangan kami.
Siapa nama lain kemudian yang masuk?
Dalam survei PKS juga yang cukup kuat.
Selain Pak Anies Baswedan?
Ya, tentu saja kami punya.
Dr. Salim Segaf Al Jufri.
Yang saat ini juga sedang kami coba promosikan.
Sounding ke berbagai pihak.
Karena memang ketokohan beliau.
Pengalaman beliau pernah jadi duta besar.
Pernah jadi menteri.
Ini juga menjadi salah satu pertimbangan.
Karena ini juga di 2000.
Beliau juga pernah direkomendasikan oleh.
Para ulama, para kiai.
Dan ini kami juga mendengar aspirasi.
Bang Zulfan, besok dikabarkan.
Nasdem juga akan bertemu dengan Partai Demokrat.
Apakah ini bagian dari kelanjutan?
Pertemuan dengan PKS sekarang.
Karena banyak prediksi yang menyebut bahwa.
Jika PKS, Demokrat, dan juga Nasdem bergabung.
Ini sudah menjadi satu poros koalisi yang baru.
Yang kemudian bisa mengusung capres tersendiri.
Kita bahas nanti, tapi kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali.
Baik, menakar peluang koalisi Nasdem PKS.
Kita masih lanjutkan dialognya.
Saya ke Bang Zulfan sekarang dari Partai Nasdem.
Bang Zulfan, kita tahu Nasdem sudah punya.
Yang bisa diusung oleh Partai Nasdem.
Ada Pak Anies, Pak Ganjar, dan juga Pak Andika Perkasa.
Tiga nama ini tentu akan dibawa setiap kali.
Nasdem melakukan penjajakan dengan partai partai yang lain.
Karena Nasdem butuh rekan koalisi.
Sejauh mana tiga nama ini tadi dibahas?
Dalam pertemuan antara Nasdem dan juga PKS?
Pertama memang dalam pertemuan tadi.
Tidak ada pembahasan tentang tiga nama ini.
Saya melihat tadi itu lebih cenderung.
Pada pertemuan penyamaan visi.
Kemudian untuk Indonesia ke depan itu seperti apa.
Lebih pada gagasan dan pikiran-pikiran.
Untuk menyamakan pikiran.
Bagaimana kita untuk Indonesia ke depan?
Karena kan terus terang selama ini.
Pertemuan memang PKS dengan Nasdem sudah dua kali.
Melakukan pertemuan. Tapi kan biasa itu kan.
Silaturahmi biasa ya.
Tapi kalau saya lihat tadi.
Sangat intens sekali itu bicara soal.
Misalnya tentang negara kebangsaan.
Kemudian kita bicara tentang.
Indonesia ke depan.
Problem-problem yang kita hadapi.
Dan sepakat Nasdem dengan PKS tadi itu ingin bersama-sama.
Melakukan perubahan ke depan.
Ini sudah lompatan yang cukup bagus dan.
Nasdem dikenal sebagai partai nasionalis religius.
Kemudian kalau saya lihat PKS itu.
Jadi dua kekuatan ini luar biasa.
Kita ini kan merasa nyaman juga dengan PKS ini.
Karena paling tidak.
Rebut-rebutan posisi DPR.
Calegnya nanti kan pasti berbeda.
Ada sisi-sisi yang juga tidak bisa dipaksakan.
Antara Nasdem dengan PKS.
Jadi ini peluang besar saya kira bahwa.
Katakan tadi kita harus menghilangkan.
Isu-isu soal identitas, kelompok, golongan.
Selama ini dikembangkan seolah-olah.
Bahwa PS itu bangun identitas.
Sisi persoalan keislaman.
Lalu yang lain.
Misalnya khususnya Nasdem.
Membangun suatu identitas yang nasionalis.
Tadi cair semuanya.
Sudah sangat cair dan tidak ada lagi isu itu di.
Jadi kalau PKS dengan Nasdem ini sudah membangun ini.
Nanti ditambah lagi Demokrat.
Terjadi adalah kedamaian dan kesejukan.
Oke, ini kode berarti ya Bang Zulfan.
Bahwa memang PKS, Nasdem dan juga Demokrat.
Katakan dalam satu perahu yang sama.
Persepsi seperti itu kan pasti terbangun di masyarakat.
Tidak mungkin tidak terbangun.
Orang kan semuanya kiranya kan pasti.
Apalagi kalau Mas Adi Prayitno itu pasti.
Saya kira punya pikiran tersendiri tentang masalah ini ya.
Kita perlu dengar juga pandangan Mas Adi.
Oke, oke. Nanti kita ke Bang Adi.
Saya ke Bang Muhammad Iqbal dulu.
Ada tanggapan dari Anda, Bang Iqbal?
Apakah memang nantinya yang ke depan akan kita lihat adalah
Nasdem, PKS dan juga Partai Demokrat.
Karena besok Demokrat akan menyambangi Partai Nasdem?
Gantian berarti.
Segala kemungkinan dalam politik itu pasti terjadi.
Memang kita butuh kawan.
Nasdem tidak bisa mencalonkan sendiri.
PKS tidak mungkin sendiri.
Dan membersihkan, membuat perubahan ke bangsa ini pun tidak bisa sendiri.
Kita harus berkolaborasi.
Karena tadi, walaupun partainya apa namanya.
Yang kursinya tinggi, tapi juga nggak bisa.
Harus mengajak partai lain, harus ada kolaborasi.
Dan koalisi tentu saja harus terjadi.
Karena tadi ada presidential threshold.
Yang ini tentu saja akan kami perjuangkan.
Untuk menurunkan angka ini sehingga nanti.
Setiap partai memiliki peluang yang sama.
Dalam mengajukan mencalonkan.
Ketika ini sudah kalau kemudian besok Demokrat datang.
Ke Nasdem, apakah itu memang sekali lagi?
Adalah bentuk arah koalisi.
Arah poros baru yang bisa diciptakan oleh.
Ketiga partai ini?
Ya, saya tadi argumennya itu didasarkan pada
Argumen-argumen kuantifikasi ya.
Kenapa PKS itu cenderung cocok dengan Nasdem?
Ketika memunculkan nama Anies Baswedan sebagai
Salah satu kandidat capres.
Karena pertama basis konstituen PKS.
Itu sejak awal memang.
Menaruh hati kepada Anies Baswedan.
Itu penting sebenarnya.
Untuk menjelaskan kenapa pertemuan hari ini.
Yang pertama kali datang ke Nasdem.
Ketika mengumumkan tiga nominator capres itu adalah PKS.
Karena di situ ada variable Anies Baswedan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau mau jujur sementara.
Di antara tiga capres yang sudah diumumkan.
Oleh Nasdem itu yang paling realistis.
Resistensinya agak sedikit bisa dikurangi.
Ya hanya Anies Baswedan.
Satu, Anies Baswedan itu tidak terafiliasi.
Dengan partai politik mana pun.
Jadi setelah Rakernas.
Kalau Anies ini kemudian diperkenalkan.
Ke begitu banyak orang.
Kenalkan ke partai-partai yang lain.
Beban politiknya tidak ada.
Tidak ada yang marah.
Tidak ada yang kemudian merasa dibajak.
Tidak ada orang yang kemudian merasa dibegal kadernya.
Beda ceritanya kalau kemudian setelah Rakernas.
Ganjar Pranowo ke banyak tempat dan ke partai yang lain.
Oleh Nasdem akan menimbulkan kegaduhan.
Dan gejolak politik tentu dengan pdip.
Itu yang kemudian terjadi sehari dua hari ini.
Terjadi balas pantun antara Nasdem dengan PDIP.
Bahwa antar partai itu ya harus saling menghormati.
Tak boleh saling bajak bajak kader dan seterusnya.
Meski tidak mention nama.
Seperti ini ingin muncul sebagai reaksi.
Karena telah memunculkan nama Ganjar Pranowo.
Kan itu yang saya sebut tadi.
Tentu kalau kemudian kita bicara tentang Andika Perkasa.
Beliau adalah sosok yang saat ini sedang aktif.
Sebagai tentara, sebagai panglima.
Dan dalam politik itu tidak diperbolehkan.
Makanya ini yang kemudian saya coba untuk.
Saya lihat secara keseluruhan.
Jadi setelah Rakernas.
Maka yang paling mungkin disonding kepada publik.
Oleh Nasdem yang tidak memiliki resistensi.
Yang tidak memiliki beban politik apa pun.
Dengan partai yang lain adalah Anies Baswedan.
Inilah yang kemudian membuat kenapa PKS.
Menjadi salah satu partai yang kemudian.
Datang ke Nasdem tentu untuk menyamakan.
Bahwa ada politik kebangsaan, religius nasionalis.
Saya kira ini kan isu isu normatif yang di depan.
Kalau di belakang tentu bercerita.
Bagaimana kemungkinan Anies bisa diusung oleh
Kedua partai ini.
Lalu besok kemungkinan ada Demokrat.
Hampir sama semangatnya dengan PKS.
Itu menciptakan momentum politik.
Dan tujuannya adalah berkoalisi.
Mengalahkan dominasi partai penguasa.
Dalam hal ini PDIP.
Bahwa di 2024 dominasi PDIP itu harus diputus.
Tentu dengan cara bagaimana mengusung nama.
Yang relatif bisa memenangkan pertarungan.
Itu bacaan saya sebenarnya bahwa.
Persoalan membangun kerjasama lah.
Entah itu koalisi atau penjajakan.
ujung ujungnya adalah bagaimana mengusung nama yang relatif bisa memenangkan pertarungan
ujung ujungnya adalah bagaimana mengusung nama yang relatif bisa memenangkan pertarungan

Itu yang utama sebenarnya yang bisa kita tangkap.
Bagi banyak orang pemilu masih lama.
Tapi bagaimana ceritanya partai partai belakangan ini?
Begitu agresif menjalin komunikasi politik.
Itu kan menegaskan pemilu bagi partai itu sudah dekat.
Waktu yang panjang untuk melakukan konsolidasi.
Dan itu pembentukan poros koalisi ke depan ya. Makanya.
Karena ini terlihat begitu dekat pemilu.
Ketika PKS datang ke Nasdem,
Kemungkinan besok itu Demokrat.
Karena memiliki irisan suasana hati yang sama.
Maka sangat mungkin ketika partai ini sebenarnya.
Cocok untuk berkoalisi.
Tinggal menghitung hari.
Kapan akan diresmikan seperti yang lainnya.
Karena Nasdem itu sudah punya jagoan.
Tinggal memastikan siapa dua partai lainnya.
Yang kemudian akan siap untuk melakukan kongsi politik.
Berbeda dengan KIB.
Kalau KIB perahunya ada.
Tapi masih kebingungan mencari soal siapa sosok yang akan mereka jual.
nantinya untuk kepentingan pilpres dua ribu dua puluh empat
Oke, tinggal menghitung hari.
Bang Zulfan, suasana hatinya Nasdem sebetulnya sekarang bagaimana ini?
Ketika dalam 2 hari berturut-turut bertemu dengan
Dua partai politik yang dibaca oleh Bang Adi Praitno.
Atau oleh banyak pihak ini sudah mengerucut ke sebuah poros baru?
Saya kan sebenarnya.
Boleh ya, saya tidak mengulang lagi apa yang diulas oleh Mas Adi.
Saya tidak usah ulang lagi.
Itu sudah top itu ulasannya Mas Adi.
Akan lebih top lagi kalau dielaborasi.
Jelaskan lagi mengulang aja nanti percuma.
Itu sudah stop itu menurut saya.
Ya, Bang Zulfan, tapi akan lebih top lagi kalau ini bisa diulas.
Bisa dielaborasi lagi dari pandangannya Bang Zulfan.
Atau dari Partai Nasdem?
Kira, bukan Mas Adi aja, hampir semua orang itu.
Yang besar berpendapat bahwa Nasdem ini akan mengunggulkan Anies Baswedan.
Mungkin berdasarkan sebutan ya nomor satu misalnya.
Tapi kan itu karena memang dua DPW mendukung Anies, 29.

Jadi Ganjar memang posisinya nomor dua.
Jadi dengan melihat itu.
Orang terus mempersepsikan bahwa Anies itu adalah.
Calon yang paling kuat yang akan diusung oleh Nasdem.
Ya, saya kira wajar saja.
Apalagi PKS datang ke Nasdem memang saja.
Memang sejak awal antara PKS dengan Nasdem ini ada.
Istrinya kan ketemu sudah lama kan.
Tetapi kan Anies ini juga dengan Nasdem bukan orang baru.
Ini kan termasuk berdiri di Ormas Nasdem.
Dan dia yang membacakan deklarasi Nasdem dulu itu.
Nah, jadi Anies ini buat Nasdem bukan orang luar.
Walaupun dia kemudian tidak masuk ke dalam Partai Nasdem.
Tapi cikal bakalnya dia ikut.
Jadi chemistry-nya sudah jelas pasti bukan masalah lagi.
Soal chemistry antara Nasdem dan juga Pak Anies ya, Bang Zulfan.
Saya ke Bang Adi Praitno sebelum kita break.
Bang Adi, ini dijawab setelah break ya.
Oke, peluang koalisi antara Nasdem, PKS dan juga Demokrat cukup besar.
Kita mungkin simpulkan seperti itu.
Meskipun belum difinalkan oleh masing masing partai.
Terutama oleh Nasdem dan juga PKS.
Bagaimana kalau kita melompat agak jauh?
Bagaimana peluang menangnya?
Karena tentu setiap parpol membuat koalisi tidak hanya semata-mata membuat koalisi.
Tapi juga ada hitung hitungan secara politik.
Apakah ini berpengaruh siapa nanti cawapresnya?
Ataukah memang sekarang basis masanya ini sudah bisa mengerucutkah ketiga partai ini?
Untuk bisa satu suara mendukung salah satu capres.
Katakanlah Pak Anies Baswedan.
Tapi dijawab nanti Bang Adi, kita break dulu.
Kami segera kembali.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir dari dialog soal menakar peluang koalisi Nasdem PKS.
Dan mungkin dengan Demokrat karena besok Demokrat akan datang ke kantornya Nasdem.
Bang Zulfan. Saya ke Bang Adi Praitno.
Sekarang kita bicara soal peluang menang.
Katakanlah kita agak melompat agak jauh ya, Bang Adi Praitno.
Dengan mengusung nama Anies Baswedan.
Dan tiga partai ini menjadi sebuah poros yang baru.
Menurut Anda ini seberapa besar peluangnya?
Pertama, tergantung siapa lawan yang nantinya akan dilawan oleh Anies Baswedan.
Kalau yang dilawan itu adalah orang seperti Ganjar Pranowo.
Ataupun Prabowo Subianto, relatif persaingannya agak berimbang ya.
Meski dalam beberapa simulasi misalnya Ganjar ataupun Prabowo Subianto itu menang dari Anies.
Tapi kan kemenangannya masih dalam.
Tentang margin of error, yaitu dalam logika survei.
Yang kedua sebenarnya yang bisa memenangkan pertarungan di Pilpres 2024.
Andai yang maju itu adalah Anies, Ganjar ataupun Prabowo Subianto.
Yang paling bisa menentukan adalah siapa cawapres yang bisa memberikan dampak politik elektoral.
Karena dalam beberapa simulasi survei yang kita lakukan misalnya kalau cawapresnya itu rendah.
Siapa pun itu capresnya, dia cenderung menggerus suara.
Anies misalnya kalau dipasangkan dengan sosok yang tidak.
Terlampau dikenal seperti Muhaymin Iskandar gitu.
Ataupun figur figur lain.
Pak Anies yang relatif itu signifikan.
Jadi tidak signifikan.
Itu pun dengan Ganjar, kalau salah pilih partner.
Begitupun dengan Prabowo.
Kalau salah pilih cawapres juga akan menghilangkan signifikansi suaranya.
Maka di sinilah letak sebenarnya posisi cawapres itu menjadi penting.
Untuk mengunci pemenangan soal 2024, Reinhardt.
Itu artinya apa?
Capres capres yang muncul saat ini.
Terutama yang tiga besar itu.
Tidak ada yang bisa mengunci kemenangan secara psikologi politik.
Kalau dalam logika survei misalnya.
Capres capres yang relatif agak diperhitungkan untuk memudahkan pertarungan.
Jadi siapa pun cawapresnya itu agak lebih mungkin.
Dan lebih mudah untuk memenangkan pertarungan dengan siapa pun yang bertanding.
Dalam konteks inilah saya kira.
Apakah kira kira kandidat capres yang mulai saat ini itu dimunculkan?
Tetap mempertahankan pesona politiknya ataupun tidak.
Oktober ini tanggal 16.
Anies itu akan lengser sebagai gubernur.
Apakah setelah tidak jadi gubernur?
Pesona politik Anies, kebintangan Anies itu tetap dalam orbit.
Dan ini tentu adalah satu pertaruhan yang cukup luar biasa.
Itu akan berakhir masa jabatan politiknya.
Persis satu bulan sebelum pendaftaran capres di tahun depan.
Artinya Ganjar masih relatif punya panggung politik yang bisa dikapitalisasi.
Sebagai bagian untuk terus memoles citra.
Begitupun dengan Prabowo Subianto.
Selama posisinya sebagai Menhan tentu.
Portofolio dan ekspos politiknya akan kuat.
Inilah sebenarnya letak pertarungan.
Bagaimana partai politik pengusung Anies, pengusung Ganjar, pengusung Prabowo Subianto.
Ataupun capres lain mungkin seperti Puan, seperti Erlangga Hartarto.
Tetap berjuang vitalisasi semua kemungkinan.
Untuk terus mendongkrak elektabilitas jagoan mereka yang akan diusung.
Jadi semuanya masih serba terbuka.
Karena tidak ada capres yang paling dominan.
Maka posisi cawapres akan cukup menentukan soal.
Bagaimana mereka akan memenangkan pertarungan di 2024.
Oke, kalau kemudian besok kedatangan Demokrat.
Artinya ada Mas Ahaye di sana.
Anies Ahaya menurut Anda ini bagaimana probabilitasnya?
Kalau lawannya Ganjar dengan Sandi misalnya.
Tidak kalah mereka itu pasangannya.
Tapi kalau kemudian Anies misalnya berpasangan dengan Sandi.
Kemudian misalnya Ganjar Pranowo dengan Erick.
Itu juga Ganjar agak berat memenangkan pertarungan.
Itu artinya apa?
Kalau kita melihat rata rata posisi cawapres yang paling ideal.
Yang paling mungkin bisa usung adalah sekelas Sandiaga Uno.
Di mana surveinya sudah masuk empat besar, Reinhardt.
Sekalipun ada AHY, kalau elektabilitasnya masih seperti saat ini.
Agak berat sebenarnya untuk bisa mendampingi Anies Baswedan.
Harus ada variable variable lain yang bisa didongkrak.
Mungkin kerjanya harus semakin aktif.
Mungkin juga mencari opsi opsi lain di luar ahy.
Yang paling mungkin bisa diterima oleh Demokrat.
Diterima oleh PKS dan juga tentunya diterima oleh Nasdem.
Sebagai pengusung utama capres mungkin Anies Baswedan.
Oke, Bang Muhammad Iqbal, dalam Rakernas kemarin.
Di PKS ya, setelah 10 tahun nanti setelah 2024 menjadi oposisi.
Ada target yang dibuat begitu, PKS harus menjadi bagian dari koalisi yang menang.
Dalam Pilpres dua ribu.
Artinya pilihan-pilihan politik PKS ini harus dicermati betul.
Agar kemudian bisa memenangkan pertarungan bersama dengan.
Koalisi yang akan dibentuk nanti?
Ya, saya kira memang semua partai tentu saja kalau dalam pemilu ingin menang ya.
Untuk itu kami ingin mematangkan lagi strategi kami.
Ingin mensosialisasikan lagi konsep konsep kami kepada masyarakat.
Dan yang penting tadi kita ingin perubahan kata kuncinya.
Karena masyarakat sekarang ingin sudah jenuh.
Harga sembako naik.
barang barang kebutuhan pokok naik barang barang kebutuhan pokok naik
barang barang kebutuhan pokok naik
BBM naik, tarif listrik beberapa bagian naik.
Saja menjadi perhatian kita saat ini.
Untuk itu kita ingin sosok yang
Bukan hanya memiliki elektabilitas, tapi juga punya integritas.
Kemudian juga memiliki kemampuan dalam memimpin.
Oke, Bang Iqbal, Anda katakan banyak kecocokan, kesamaan antara Nasdem dan juga PKS di pertemuan pada hari ini.
Tapi Nasdem punya tiga nama capres.
Kalau kemudian misalnya.
Yang dipilih bukan Pak Anies Baswedan, katakanlah Pak Ganjar Pranowo.
Apakah kecocokan itu masih ada?
Ya, saya kira nanti kita lihat dari uji materi MK tentang presiden threshold.
Kalau memang faktanya kami berhasil menurunkan angka PT ini.
Tentu saja peta akan berubah.
Oke, kalau kemudian tidak berhasil soal presidensial threshold bagaimana Bang Iqbal?
Tentu saja yang kami lihat adalah mana yang paling punya integritas dan punya peluang menang besar.
Oke, jadi kecocokan itu masih berubah dan tidak cocok ya berarti ya.
Tergantung kemudian arah politik ke depan.
Sangat dinamis. Baik, Bang Zulfan, dalam dua kali Pilpres, Nasdem bersama dengan PD Perjuangan.
Kalau kemudian Nasdem mengusung Pak Anies Baswedan bersama dengan PKS dan Demokrat.
Sudah jelas artinya Nasdem bersama dengan dua partai yang ada di luar pemerintahan.
Nasdem sudah siap bercerai secara politik dengan PDI Perjuangan?
Ya.
Kita kan tidak ada.

Saya kira itu biasalah dalam politik. Hari ini kita bersama, besok kita berbeda.
Tapi kan sahabatan dan perkawanan itu tidak boleh menjadi permusuhan.
Itu yang paling penting itu. Jadi kita boleh berbeda.
Pada saat ini mungkin nanti kita ketemu lagi, kita bersama-sama lagi di parlemen bisa jadi.
Saya ingin menyambung apa yang kata Mas Adi tadi, bahwa memang ini kan masih bicara persoalan capres.
Nah, ini kan masih, ini juga satu diskusi, satu pembahasan yang tidak ringan soalan ini.
Jadi terang sampai saat ini belum ada nama-nama yang muncul.
Memang kalau kita bicara Nasdem, Nasdem itu tidak punya calon wakil presiden.
kira juga pks tidak pernah bicara soal wakil presiden
Tidak pernah bicara soal wakil presiden.
yang bicara wakil presiden itu tidak pernah bicara soal presiden
Itu kan Demokrat.
Nah, kemungkinan ini akan menjadi pembahasan yang sangat serius untuk siapa capres ini dan siapa cawapres ini.
Oke. Termasuk besok bertemu dengan Partai Demokrat artinya membahas juga soal cawapresnya siapa?
Atau kemungkinan Mas AHY mendampingi sebagai cawapres?
Nah, itu kan makanya saya bilang tadi, ini kan harus dicocokkan dulu.
Inilah prinsipnya, saya setuju dengan Mas Iqbal tadi, kita pasti ingin menang.
Perubahan yang sudah kita sepakati bersama itu bisa terwujud.
Ya, nanti kan dihitung apakah tadi Mas Adi sudah bilang kalau dengan AHY seperti apa.
Kalau dengan siapa Sandiaga Uno misalnya, dengan Erick, ini semuanya dihitung.
Jadi memang masing-masing kita ini ingin meningkatkan.
Bukan hanya kuantitatif, bukan hanya kualitatif.
Tetapi kan survei ini juga melihat dari segi
Itu penting. Bagaimana kinerja orang yang memang diposisikan sebagai cawapres.
Sehingga dia tidak menjadi beban bagi calon presiden kita.
Tapi di luar semua itu, Nasdem sudah siap, Bang Zulfan, untuk menjadi motor koalisi poros yang baru bersama dengan partai-partai yang lain.
Ya sebenarnya bersama-sama lah.
Tidak merasa Nasdem ini sebagai yang paling dominan ya.
Jadi tadi kan ada sudah bicara ini, equal partnership kita dengan semua partai.
Melihat suara kita lebih tinggi atau yang lain rendah.
Nah, ini yang perlu dibangun di antara partai.
Jangan kalau kita merasa kursi kita besar, kita menganggap partai lain itu kecil.
Dia harus merapat ke kita.
Kalau Nasdem tidak seperti itu, semuanya equal partnership.
Itu sama memposisikan.
Walaupun misalnya lah ya, P3 itu perannya tidak besar di parlemen.
Pan juga begitu.
Tetapi kalau mau bersama-sama kita akan posisikan ini sama gitu.
Tidak ada yang merasa mendominasi atau merasa dominan dalam koalisi kita.
Oke, oke. Baik, Bang Adi Praetno terakhir dari Anda menutup.
Kita harus lihat dalam minggu ini atau paling tidak awal minggu depan.
Akan terjadi juga lompatan-lompatan yang lain lagi.
Kita nggak tahu dalam situasi politik Indonesia seperti ini.
Nah, ini akan merepotkan CNN untuk mengejar lagi nanti. Tergantung.
Tergantung juga Nasdem seberapa jauh lompatannya ini, Bang Zulfan.
Ya, ini akan ada hal-hal yang sifatnya saya kira luar biasa.
Oke, baik Bang Adi Prayitno, terakhir dari Anda.
Apakah ini sekali lagi masih bisa ada lompatan lompatan yang lain dari Nasdem mungkin?
Atau dari kemungkinan proyeksi koalisi poros baru yang ini?
Dan kalau ini kemudian menjadi sebuah poros yang baru.
Ini tentu akan sangat menarik dalam membaca konstelasi politik jelang 2024 ya.
Ya, saya termasuk yang meyakini itu.
Jangan-jangan misalnya akhir bulan ini atau bulan depan.
Nasdem sudah definitif mengumumkan satu nama capres di antara tiga yang sudah disampaikan dalam rakernas itu.
Satu, ini soal kesamaan batin.
Yang kedua, Anies ini tidak punya beban politik mana pun dengan partai yang lain.
Yang ketiga, ya tentu ada pertalian korespondensi historis.
Anies adalah bagian dari Nasdem sebelum menjadi partai politik.
Itu kejutan yang pertama.
Kejutan yang kedua tentu saja semoga tidak ada lagi orang yang bicara tentang isu penundaan pemilu dan jabatan presiden tiga.
Ini menunjukkan bahwa 2014 Februari adalah tanggal cantik di mana.
Tarungan politik elektoral soal pilpres akan segera digelar.
Kejutan yang kita tentu saja Reinhardt adalah ini kabar baiknya bahwa di 2024 sangat mungkin yang akan bertanding itu tidak hanya satu ataupun dua poros.
Tapi akan lebih dari itu.
mungkin tiga, ataupun mungkin empat poros.
Satu kabar baiknya di situ.
Sehingga pembelahan pembelahan yang kita khawatirkan bisa dihindari.
Juga bisa dipastikan kalau tiga poros maka pilpres bisa berlangsung dua putaran.
Maka pilpres hanya berlangsung satu kali.
Tapi kalau melihat korespondensinya.
Kalau capres lebih dari tiga, kok rasa rasanya agak sulit.
Panjang dan berliku jalan capres kita menuju 2024.
Syarat orang main tinju jangan jab jab terus dari awal, bisa loyo di akhir.
Yang sepertinya sedang dimainkan oleh Nasdem, PKS, semacam buying time.
Lalu menciptakan momentum politik.
Padahal mereka ini jelas jelas sudah ingin bicara siapa capresnya.
Tapi tetap saja yang disampaikan kepada publik ini hanya sebatas.
Silaturahmi politik kebangsaan lah.
Padahal menurut saya mereka sudah definitif.
Cukup yakin sudah sepakat bahwa Anies adalah capres yang akan diusung keduanya.
Baik, Bang Zulfan.
Sebuah jawaban yang kemudian bisa menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Kita akan tunggu kejutannya nanti Bang Zulfan.
Bang Muhammad Iqbal akan seperti apa.
Dan kita tunggu besok pertemuan dengan Demokrat dari Partai Nasdem ya.
Bang Zulfan, kita menarik untuk cermati dinamikanya.
Terima kasih banyak Bang Zulfan, Bang Iqbal, dan juga Bang Adi Praitno sudah bergabung pada malam hari ini.